Siluman Guriang Tujuh dan anak buahnya lah yang membantu anakmu. Terus, apa yang harus aku lakukan? Siluman takut dengan
Matahari. Dia akan menghilang.
Karena mereka takut akan terbakar. Sumbi, ayo kita gagalkan.
Pekerjaan anakmu. Aku tahu caranya. Ayo. Terima kasih ya, Bah. Terima kasih. Ayo. Ayo, yang sana. Angkat batu itu.
Bendungan sudah hampir selesai dan anakmu sedang membuat perahu.
Aku merasa ini ada yang aneh.
Ada yang bekerja tapi kita tidak bisa melihatnya.
Mungkin memang sudah takdirnya aku menikah dengan anakku.
Aku punya suami yang pengecut.
Kamu jangan menyerah, Sumi.
Selama ini kamu tidak pernah menyerah.
Dan sekarang pun kamu tidak bisa menyerah.
Menikah dengan anak akan membawa kehancuran, Sumbi.
Sekarang mintalah bantuan pada suamimu, Layung Wangi.
Melihat siapa yang telah membantu anakmu.
Suamiku sudah mati, Mira.
Kalau begitu, sekarang kamu berdoalah.
Minta pada Tuhan agar Dia bisa membantu kamu.
Sepertinya sedang ada masalah.
Bagus itu adalah.
Anakku yang telah 18 tahun lalu hilang.
Akhirnya anakmu kembali juga.
Tapi yang jadi masalah sekarang,
Setelah aku memberitahu bahwa aku adalah ibunya.
Dia tetap bersikeras mau menikahiku.
Lalu, aku memberi syarat padanya.
Aku pikir dia tidak akan bisa melakukannya.
Bah, tolonglah Sumbi, Bah.
Bantu dia agar bisa melihat siapa yang membantu anaknya.
Untuk membendung Sungai Citarum dan membuat perahu.

itu bukan perbuatan manusia
itu bukan perbuatan manusia
itu bukan perbuatan manusia
itu bukan perbuatan manusia
Itu bukan perbuatan manusia biasa.
Ada yang membantu anakmu, Sumbi.
ada yang membantu anakmu sumi
Abah, aku mohon, tolong buka indera.

Aku bisa melihat semuanya.
Baik, Abah akan membantumu.
Pejamkan matamu.
Konsentrasi.
Dan berdoa pada Yang Kuasa.
dan berdoa pada yang puasa

Mereka itu siluman guriang tujuh.
Dan anak buahnya lah yang membantu anak.

Aku lakukan?
Siluman takut dengan matahari.
Dia akan menghilang.
Karena mereka takut akan terbakar.
Sekarang.
Sumbi, ayo kita gagalkan pekerjaan anakmu.
Aku tahu caranya.
terima kasih abah
Terima.

Kita harus bawa kain putih ini ke tempat yang lebih tinggi.
Yang dekat dengan pantai.
Kita harus membangunkan para ibu dan menyalakan obor.
yang dekat dengan pantai
Lalu mengeluarkan ayam jago agar berkokok.
Con.
Kita akan membuat pagi lebih awal.
Iya.
Kita akan membuat sinar seperti matahari.
kita akan membuat sinar seperti matahari
Aku juga tidak mau kompromi dengan anakku.
Kalau dia bisa bermain curang.
Dengan mengarahkan bala bantuan siluman.
Aku.
Aku juga bisa meminta bantuan kaumku.
Nanti keburu selesai.
Tolong bantu saya ya, Bu ya. Oh iya.
Ibu, Ibu tolong, Bu.
Tolong bantu saya, Bu.
Biarkan Sumbi yang menjelaskan.
Saya membangunkan kalian.
Saya minta pertolongan kalian.
Saya ingin kalian menyalakan obor kalian.
Ke hulu Sungai Citarum.
Dan sebagian lagi
Tolong bantu Nyi Mira untuk membentangkan kain putihnya.
Iya, nanti ikut saya. Tolong bentangkan ini ya.

Aku
peralatan dagangan ini
Pekerjaan kalian.
Hari sudah pagi. Ayo kita pulang. Ayo cepat.
Hei, ayo cepat pulang. Cepat.
Jangan pergi, Guriang!
Pekerjaan kita belum selesai.
Tapi hari sudah pagi.
Kami semua bisa terbakar.
Tunggu dulu, Guriang.
Ini pasti ada yang salah.
Subuh belum datang.
Pasti ada yang salah, Guriang.
Keluar kau, Sumbi!
Kamu telah gagal.
Matahari sudah hampir terbit.
Ayam telah berkokok.
Dan pagi sebentar lagi datang.
Pekerjaan kamu belum juga selesai.
Kamu boleh menipu jin atau siluman.
Nggak bisa ditipu.
Ini pasti pekerjaan kamu.
Dan penduduk desa.
Dengar ya, Sangkuriang.
Meminta bantuan jin ataupun siluman.
Itu juga termasuk perbuatan curang.
Sekarang mengakulah kalau kamu itu telah kalah.
Rubahlah niatmu untuk menikahi.
Akuilah kalau
Aku adalah ibumu.
aku akan menikahmu
Dan kau adalah anakku.
Dan aku tidak mungkin menikahimu.
Aku akan tetap menikahi kamu.
Walaupun kamu itu ibuku.
Aku tidak mau dinikahi olehmu.
Kamu telah gagal.
Seperti binatang. Dan hati kamu itu sekeras batu.
Aku dengar suara Riri teriak, mah.
Gak mungkin, kan Riri di Kalimantan.
Tapi aku bener-bener dengar suara Riri jelas banget.
Coba aku cek dulu ya.
Mungkin kamu cuma halusinasi.
Itu kamu perasaan aja denger suara orang teriak. Kita.
Kita semua gak ada yang denger suara orang teriak kan?
Pasti kamu salah, Dendi.
Ada apa ya?
Nggak denger suara orang teriak kan?
Gak denger kan kamu?
Papa gak denger.
Tuh, nggak ada.
Duduk sini, Dek.
Eh, malah Andi muncul di saat yang tepat.
Kamu ngapain di sini?
Aku mau ketemu sama Papa Arya.
Nyusulin Riri ke Kalimantan.